Untuk menopang potensi ekonomi atau meningkatkan potensi ekonomi masyarakat setempat.
Sebenarnya kayak kemarin juga waktu kita baca artikelnya main basket juga sebenarnya.